Gempa yang terjadi di Cianjur, Jawa Barat dengan magnitudo 5,6 membuat gempar masyarakat.
Terlebih Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau warga untuk tetap waspada.
Karena tercatat sudah lebih dari ratusan kali gempa susulan.
Gempa susulan terkuat mencapai magnitudo 4, sedangkan yang terkecil sebesar 1,8 magnitudo.
Berkaitan dengan itu, ada beberapa upaya penyelamatan diri ketika terjadi gempa bumi.
Dikutip dari situs Badan Penanggulangan Bencana Daerah Pemkab Bogor dan juga Pusat Krisis Kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Ada beberapa langkah yang bisa dilakukan.
Yang pertama, ketika Anda sedang berada di dalam rumah, yang paling mendasar adalah menjatuhkan tubuh ke bagian tangan dan juga lutut.
Posisi ini melindungi kita dari guncangan dan terjatuh dan tetap memungkinkan untuk bergerak walaupun dengan merangkak ya jika perlu.
Kemudian carilah penutup kepala, leher.
Dan seluruh tubuh jika memungkinkan.
Anda bisa berlindung di bawah meja.
Dan apabila tidak ada tempat berlindung, bergeraklah menuju dinding bagian dalam atau samping furniture yang posisinya rendah.
Agar Anda tidak tertimpa.
Jangan lupa juga tutupi sekali lagi kepala Anda dan leher menggunakan tangan.
Seperti ini mungkin.
Nah, tetap berlindung di tempat sampai guncangan berhenti.
Jika Anda berada di dalam rumah, sebelum guncangan semakin kencang, segera jauhi.
Kaca, kemudian benda-benda yang menggantung atau rak buku, lemari furnitur yang besar yang bisa saja ambruk dan terjatuh.
Ambil sesuatu terdekat untuk melindungi kepala, sekali lagi wajah dari puing-puing yang berjatuhan dan juga pecahan kaca.
Dan ketika Anda berada di dapur, segera matikan kompor atau peralatan elektronik lainnya.
Dan tutupi saat terjadi guncangan pertama.
Apabila berada di tempat tidur, stay there.
Tetap di sana dan lindungi kepala dengan bantal.
Pecahan kaca di lantai dapat melukai kita ketika berjalan menuju keluar rumah.
Kemudian selanjutnya kita lihat untuk Anda yang berada di luar gedung bertingkat.
Menjauhlah dari jendela dan dinding luar dan jangan sama sekali gunakan lift.
Karena listrik bisa padam dan sistem sprinkle dapat menyala.
Ini akan menyebabkan timbulnya resiko berbahaya lainnya.
Seperti tersengat aliran listrik.
Jika Anda terjebak, tetaplah tenang.
Coba menarik perhatian seseorang dengan mengetuk bagian struktur yang keras atau logam.
Misalnya di pintu lift begitu.
Ini dimaksudkan untuk memudahkan kita untuk mendapatkan pertolongan.
Ketika Anda sedang berada di dalam gedung bertingkat tadi ya.
Sementara itu, kita akan lihat untuk Anda yang sedang berada di dalam
atau di tempat keramatan
Atau di tempat keramaian lainnya.
Jangan terburu-buru menuju pintu keluar agar tidak berdesakan.
Kita masih ingat dengan tragedi Kanjuruan, kemudian Itaewon.
Di mana orang berdesakan untuk menuju satu titik dan terburu-buru.
Sehingga dalam keadaan panik.
Sehingga kecelakaan pun tidak dapat terhindari.
Jauhi rak panjang yang berisi benda-benda yang bisa jatuh.
Berlindung dan ambil sesuatu untuk melindungi.
Kepala, wajah, dan puing.
Dari kaca yang berjatuhan.
Ingat, kepala, leher.
Itu adalah alat bagian vital dari tubuh kita yang harus dilindungi ketika sedang terjadi gempa.
Kemudian ketika Anda sedang berada di luar ruangan.
Anda sudah berhasil keluar sejak gempa terjadi atau guncangan terjadi.
Menjauhlah dari gedung, kabel listrik, tiang listrik.
Kemudian lubang pembuangan dan saluran bahan bakar dan juga gas.
Pergilah Anda ke area yang terbuka.
Jauh dari pepohonan, dari tiang telepon, dan juga dari bangunan.
Area di dekat dinding luar sebuah bangunan adalah tempat yang paling berbahaya.
Tadi gedung bertingkat sudah.
Kemudian tempat ramai sudah.
Saat ini Anda sedang berada di luar ruangan.
Menjauhlah dari area yang dekat dinding luar sebuah bangunan.
Karena ini tempat yang paling berbahaya.
Jendela, fasad, dan detail arsitektur.
Seringkali menjadi bagian pertama dari bangunan yang runtuh.
Jadi usahakan untuk jauh dari zona bahaya ini.
Nah, ketika Anda sedang menyetir,
Apa yang harus dilakukan ketika gempa terjadi?
Arahkan mobil Anda ke kiri bahu jalan untuk segera berhenti.
Jangan memaksakan untuk meneruskan perjalanan Anda.
Ikuti instruksi dari petugas.
jangan lupa untuk berwendang
Dengan memperhatikan lingkungan sekitar.
Atau melalui alat komunikasi lainnya seperti ponsel.
Anda bisa menyalakan radio.
Mendengarkan informasi dari handphone Anda.
Terkait gempa yang terjadi.
Dan apa yang harus dilakukan?
Mudah-mudahan dengan mengikuti beberapa tips.
Ketika terjadi gempa.
Mitigasi bisa dilakukan.
Dan Anda juga bisa selamat.
Dan bisa berkumpul kembali bersama keluarga.